Informasi lainnya, mulai 1 Desember mendatang, PT Kereta Api Indonesia akan menambah rute keberangkatan kereta Bandung-Jakarta.
Rute tersebut didasarkan pada grafik perjalanan kereta api atau GPK 2019.
Nantinya kereta api Argo Wilis, Turangga, Malabar, dan Mutiara Selatan yang sebelumnya berangkat dari Bandung nantinya akan berangkat dari Stasiun Gambir dan Senen melalui Bandung menuju Surabaya dan juga Malang.
Rencana perubahan jadwal keberangkatan dilakukan PT KAI berdasarkan keputusan Menteri Perhubungan dengan adanya grafik perjalanan kereta api atau GPK 2019 yang rencananya akan diberlakukan mulai 1 Desember mendatang.
Dalam penjelasannya, PT Kereta Api Daerah Operasi 2 Bandung akan melakukan perubahan baik dalam penambahan jadwal maupun rute kereta yang akan dilalui.
Seperti empat kereta api yang sebelumnya.
Ada yaitu jurusan Bandung, Surabaya, dan Malang akan mengalami perubahan.
Kereta api Argo Wilis dan Turangga yang semula hanya Bandung-Surabaya berubah menjadi rute Gambir Bandung-Surabaya.
Kereta api Mutiara Selatan yang semula Bandung, Surabaya, Malang berubah menjadi Gambir, Bandung, Surabaya, Malang.
Dan kereta api Malabar yang semula hanya rute Bandung-Malang menjadi Senen Bandung Surabaya Malang.
Walau sebelumnya Bandung-Jakarta sudah dilayani oleh Argo Parahyangan dengan diberlakukannya KPK 2019.
Rute ini akan bertambah.
Intinya kami ingin menambah pelayanan kepada masyarakat wilayah Bandung atau Jawa Barat lah.
Khususnya jadi contoh Argo Parahyangan yang semula jumlahnya hanya 34 ya, menjadi 30.
Jadi ini adalah efek ya, efek dari jalur ganda di wilayah.
Daop 7 Madiun, Daop 6 Jogja, Daop 5 Purwokerto.
Kalau tarifnya tidak ada perubahan, Pak.
Sesuai dengan TBB, batas bawah dan batas atas saja.
Untuk tiket keberangkatan 1 Desember 2019, calon penumpang bisa memesan tiket mulai 1 November di semua kanal pembelian.
Mendatang, melebihi target 2019 yakni sekitar 18.310.978 penumpang.
Tony Oktora, Bandung.